Malik, jurnalis Transmedia yang berada di Malang, Jawa Timur. Selamat malam, Farid dan juga Malik. Selamat malam. Selamat malam. Terima kasih sudah bergabung dengan Connected malam hari ini. Saya akan ke Malik terlebih dahulu. Malik, Anda adalah jurnalis pertama.
CNN Indonesia yang langsung melakukan peliputan beberapa saat setelah tragedi Kanjuruhan itu terjadi. Berikan kepada kami gambaran ketika situasi itu pertama kali Anda lihat, apa yang terjadi, bagaimana gambaran situasi.
Situasi di sana? Ya, memang saya melakukan peliputan itu sejak sore hari ya, sekitar saya berangkat ke Kanjuruhan itu mulai pukul 17 sore. Waktu itu saya memang melakukan peliputan untuk pengamanan pertandingan waktu itu. Jadi saya sempat sore hari sempat mengambil gambar bahwa memang ada upaya-upaya untuk melakukan pengamanan.
Di antaranya merazia barang-barang yang dibawa oleh supporter.
Artinya para supporter ini ke dalam lapangan sudah diperiksa agar mereka tidak membawa barang-barang berbahaya ke dalam stadion.
Di mana Arema melawan Persebaya saat itu yang bertanding.
Dan setelah peluit babak kedua usai atau babak kedua usai itu memang pemain Arema itu berkumpul di tengah lapangan.
Untuk meminta maaf kepada para Aremania.
Mereka belum bisa memberikan hasil positif seperti yang diinginkan oleh Aremania. Dan ketika mereka meminta maaf kepada Aremania, mereka justru mendapat support dari para Aremania ini. Mereka datang ke dalam lapangan, memeluk dan memberikan support. Bahkan pelukan itu cukup lama terjadi antara pemain Arema dan Aremania selaku pendukungnya. Dan
Beberapa juga pemain memberikan jersey mereka kepada Aremania ini.
Dan terakhir ketika kiper Aremania hendak dimintai jersey dan juga dipeluk oleh para Aremania ini.
Kemudian ofisial dan panpel meminta seluruh pemain ini masuk ke dalam ruang ganti melalui pintu tengah atau pintu utama.
Nah, ketika pemain ini masuk.
Aremania ini kemungkinan ingin mengantarkan mereka sampai ke pintu itu.
Namun di tengah atau di pintu itu sudah berjajar pihak keamanan untuk menghalau Aremania ini.
Sehingga mungkin ada crash di situ ya.
Yang saya lihat ada crash di situ.
Kemudian Aremania ini dipukul mundur seperti itu.
Dan melihat kondisi seperti itu.
Akhirnya beberapa Aremania atau ribuan Aremania yang berada
Ini turun ke lapangan.
Saya kurang tahu persis ya, apa yang dibicarakan di dalam.
Karena saya waktu itu ada di Tribun Medan.
Di tribun tengah, di tribun media.
Untuk melakukan peliputan.
Dan ketika ada crash dan dipukul mundur ini,
Tidak ada himbauan dari pihak keamanan.
Sebenarnya kan di situ ada pengeras suara ya.
Ada pengeras suara yang biasa digunakan panpel untuk mengumumkan nama-nama pemain.
Yang mencetak gol di situ.
Dan ketika Aremania turun ini tidak dilakukan himbauan sama sekali.
Tiba-tiba pihak keamanan kemudian menembakkan gas air mata.
Baik ke lapangan maupun ke arah tribun seperti itu.
Yang notabene beberapa di tribun ini Aremania belum turun ke lapangan.
Atau belum masuk ke lapangan seperti itu.
Dan ada juga pentolan-pentolan Aremania yang di pinggir itu menghalau rekan-rekannya.
Meminta untuk kembali ke tribun dan.
Dan ini juga mungkin disalahartikan oleh pihak keamanan.
Bahkan yang ikut menghalau teman-temannya ini juga dipukul mundur atau disuruh ke tribun.
Oke, artinya tidak sempat ada komunikasi yang berjalan dengan baik.
Antara aparat yang ada di sana dengan Aremania.
Sehingga dalam beberapa saat tiba-tiba itu semua terjadi.
Aremania dipukul mundur, kemudian polisi menembakkan gas air mata.
Setahu saya begitu.
Saya tidak mendengar adanya himbauan baik dari panitia pelaksana maupun dari pihak keamanan.
Untuk menghimbau Aremania ini agar tidak masuk ke dalam stadion.
Setelah dipukul mundur, beberapa saat langsung ditembakkan gas air mata.
Setelah satu atau dua kali tembakan gas air mata seperti itu.
Di tribun VIP atau di tribun media ini sudah terasa efeknya.
dan ketika itu
Dan ketika itu, ketika saya mulai terasa.
Kemudian saya akhirnya juga ikut menyelamatkan diri masuk ke media center.
Agar tidak terlampau terasa ya efek dari gas air mata itu.
Oke, berarti Malik, Anda dan juga rekan-rekan wartawan media yang melakukan peliputan.
Juga terkena imbas gas air mata. Berapa
Berapa jarak dari tempat media atau wartawan mengambil gambar?
Dengan tribun tempat.
Gas air mata itu ditembakkan?
Sekitar mungkin sekitar 20 sampai 25 meter.
oke cukup dekat
Antara kan itu tribunnya melingkar kan.
Setahu saya gas itu ditembakkan ke tribun selatan yang pertama.
Kemudian ke tribun tengah, di bawah papan skor itu baru ke tribun utara.
Jadi melingkar itu semuanya ada.
Ke semua arah.
Di tribun VIP atau di tribun media ini sebenarnya tidak ada tembakan gas air mata.
Namun efek dari gas air mata itu cukup terasa juga di tribun media itu.
Malik. Saya akan ke Miftah, ke Farid.
Farid, Anda juga ditugaskan oleh CNN untuk melakukan peliputan.
Dan Anda tiba esok harinya, betul ya, Farid?
Pasca tragedi Kanjuruhan ini yang terjadi.
Ketika Anda pertama kali sampai di stadion.
Memang saya ditugaskan ketika itu.
Subuh hari saya sudah ditelepon oleh Kepala Biro untuk segera berangkat ke Malang.
Ini sejak awal sebelum saya berangkat saya sedikit was-was ya.
Beberapa tahun yang lalu saya punya liputan panjang.
In-depth news reporting tentang konflik kerusuhan atau konflik permusuhan antar supporter.
Yang juga menyangkut Bonek, menyangkut juga Aremania.
Yang beberapa di antara supporter-supporter ini tidak begitu suka dengan sebutan ini.
Meskipun banyak yang di antaranya meletakkan liputan ini sebagaimana mestinya produk jurnalistik ya.
Ada pesan damai di sana.
Tapi kemudian karena ini liputan yang berisiko menurut saya.
Pertama berisiko karena ini berkaitan dengan suatu peristiwa kericuhan ya.
Dalam satu titik.
Dan kemudian memakan banyak korban.
Ada emosi di sana.
Ada orang yang tidak terima dengan situasi.
Artinya saya juga harus berhati-hati.
Berhati-hati itu bukan hanya soal apakah posisi kami sebagai jurnalis berbahaya.
Tapi berhati-hati itu bagaimana kemudian kerja kerja jurnalistik ini tidak menyakiti.
Hati mereka yang ditinggalkan oleh anaknya.
Ditinggalkan oleh suaminya.
Ditinggal mati oleh istrinya.
Saya pikir kita harus sangat berhati-hati karena penuh dengan empati ketika kita harus berinteraksi dengan para korban.
Kawan Malik juga memberikan brief kepada saya singkat bahwa.
Agar hati-hati ketika berada di rumah sakit.
Karena di situ banyak sekali orang yang emosi.
Orang yang marah.
Orang yang kecewa.
Tidak jelas ini anaknya di mana.
Ada banyak sekali situasi yang kemudian membuat saya memang harus hati-hati.
Sekali lagi, hati-hati ini bukan soal apakah posisi saya berbahaya.
Tapi berhati-hati bagaimana kemudian membuat para keluarga korban yang bingung ini.
Para keluarga korban yang bersedih ini.
Yang pilu ini.
Itu setidaknya tidak terganggu ketika saya berada di antara mereka.
Karena tentu saja.
Bahwa saya ditugaskan sebagai seorang jurnalis.
Berita ini, informasi ini harus saya sampaikan kepada masyarakat secara luas.
Sehingga apa yang terjadi di Kanjuruhan itu bisa dipahami secara lengkap.
Dari semua sisi termasuk juga terutama ya.
Sisi para korban.
Para penyintas.
Kemudian sisi keluarga.
Dan meskipun ada banyak orang di sana.
Ada banyak sekali keluarga yang mencari keluarga mereka.
Di rumah sakit itu.
Tidak semua kemudian harus bisa kita wawancarai.
Tidak semua kemudian bisa kita dekati.
Tentu saya juga harus membuat.
Saya, diri saya sebagai jurnalis dan juga manusia.
Supaya ketika mereka berduka.
Mereka memiliki ruang yang luas untuk bisa melampiaskan kedukaan.
Buat mereka ketika mereka masih dalam kondisi bingung.
Ketika mencari keluarga mereka yang belum ditemukan.
Atau di kondisi-kondisi tertentu yang memang tidak bisa kita paksakan.
Sehingga untuk memilih narasumber pun.
Saya harus benar-benar selektif.
Jadi tentu saja.
Situasi itu juga cukup mengganggu kami di lapangan.
Tentu saja mengganggu secara psikologis ya.
Karena kita berhadapan dengan orang yang sangat bertugas.
Bang Farid, tadi seperti yang Anda sampaikan,
Anda berangkat ketika melakukan.
Ditugaskan melakukan peliputan di Kanjuruhan.
Dengan rasa was-was.
Cemas dan penuh dengan kehati-hatian.
Situasi sedikit banyak berubah.
Melihat apa yang terjadi di sana.
Apa yang Anda rasakan pada saat itu sebenarnya?
Dalam salah satu.
Reportase yang Anda lakukan.
Di salah satu program CNN Indonesia.
Bahkan kami lihat Anda sempat tidak kuasa.
Untuk menahan sedih.
Menahan air mata.
Apa yang Anda rasakan di sana?
Saya dari awal ketika berangkat dari Surabaya.
Sudah nawaitunya niatnya.
Dalam meletakkan profesi ini pada marwahnya ya.
Saya punya niat baik.
Apa yang terjadi di Malang.
Bisa menguatkan keluarga yang ditinggalkan.
Dan bisa memberikan pengetahuan yang cukup.
Bagi masyarakat Indonesia.
Tentang apa yang sebenarnya terjadi di sana.
Jadi sejak awal minggu.
Kemudian berhari-hari selanjutnya.
Saya bertemu dengan banyak sekali korban.
Bertemu dengan banyak sekali penyintas.
Bertemu dengan keluarga mereka.
Hampir semuanya bercerita tentang G13.
Artinya sebelum saya berada di G13.
Dalam kotak.
Apa yang mereka hadapi.
Baik mereka yang masih hidup.
Kesaksian dari mereka yang hidup.
Teman-teman mereka yang meninggal di
Anak mereka yang meninggal di lokasi itu.
Saudara mereka yang meninggal di lokasi itu.
Artinya sudah ada memori yang bercampur dalam.
datang ke rumah
Saya.
Nah, di situlah yang saya highlight.
Bagaimana mungkin kita sudah.
Puluhan tahun menggelar.
Apalagi kompetisi profesional.
Sampai 20 tahun.
Baru hari ini kita bicara soal.
Yang berkaitan dengan aspek.
Kalau secara manusia.
Saya memang ada.
Sedikit kejengkelan ya.

Baru kita bicara soal.
Ada banyak sekali bunga.
Ada banyak sekali.
Ada banyak sekali manusia.
Di sana yang mendoakan.
Mereka yang meninggal.
Mungkin di antara mereka.
Ada yang selamat.
Dan kemudian datang.
Untuk mengingat kembali.
Mereka yang meninggal.
Beberapa hari yang lalu.
Langsung ke lokasi.
Kemudian memori yang sudah.
Di kepala saya.
Nggak bisa menahan.
Puncak kesedihan itu.
Oleh mereka yang ditinggalkan.
Mereka sudah berada.
Di puncak kesedihan itu.
Kami sebagai jurnalis.
Kemudian informasi itu.
Dan kemudian kita merekam.
Saya tidak bisa menahan.
Ketika saya berhadapan langsung.
Di mana maut itu.
Dan tentu saja ya.
Tidak ada apa-apanya.
Dengan kesedihan yang dialami.
Atau siapa pun yang ditinggalkan.
Kita kembali ke Malik.
Apa yang terjadi?
Satu pekan lalu.
Masih terus dilakukan.
Tapi kita tidak hanya
Dan lain sebagainya.
Tragedi ini terjadi.
Sampai dengan sekarang.
Sampai ini diusut.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Pada hari Sabtu.
Seperti yang dikatakan.
Kawan Farid tadi ya.
Bahwa ketika ada.
Yang sudah berjatuhan.
Jadi tidak ada.
Seperti yang dikatakan.
Juga oleh kawan Farid.
Sesuatu yang tidak.
Orang yang dikorbankan.
Tentang audit stadion.
Secara luas ya.
Untuk memperbaiki hal-hal.
Mereka anggap ini.
Seperti hal yang
Lumrah dan murah.
Hanya untuk membayar audit.
Pengelolaan sepak bola.
Jangan sampai seperti itu.
Untuk perbaikan-perbaikan yang lain.
Itu catatan saya. Dari.
Peristiwa saat itu.
Saya kira itu mereka.
Sampai saat ini.
Karena saya sempat.
Mencari petugas medis.
Seperti yang bisa digunakan.
Ini tidak ada sama sekali.
Yang seperti itu.
Hal sekecil itu saja mereka.
Abai juga ya.
Hal ini adalah hal yang biasa.
Dan kita lihat.
Akibatnya adalah fatal.
Nyawa yang harus dikorbankan.
Anda juga langsung melihat.
Pada saat kejadian.
Atau orang-orang di sana.
Tidak ada penanganan.
Oleh pihak pengelola.
Usai pertandingan ya.
Dengan pintu darurat ini.
Pintu darurat ini adalah pintu besar.
Yang biasa digunakan.
Baik mobil ambulan.
Ada upaya untuk mendobrak itu.
Keesokan harinya pun.
Ke dalam stadion.
Pintu itu masih terkunci.
Ada tiga gembok.
Terpasang di situ.
Pintu darurat.
Padahal ini kondisi sudah darurat.
Pintu darurat di situ ada dua.
Dan itu tidak dibuka.
Tidak ada yang dibuka.
Korban sudah tidak ada.
Ternyata ketika saya masuk.
Ke dalam lapangan.
Di Tribun Selatan itu.
Masih ada orang.
Atau masih banyak.
Di dalam tribun itu.
Korban yang masih.
Sampai di depan.
Saya letakkan dulu.
Dan saya berkeliling.
Mencari petugas medis.
alat bantu medis
tapi saya tidak menemukan
alat bantu medis
yang bisa digunakan
Tapi saya tidak menemukan.
Saya sudah berkeliling.
Di pintu utama.
Di beberapa ruang ganti.
Menuju ruang ganti.
Itu tidak ada petugas medis.
Tidak ada petugas medis.
Dan tidak ada.
Alat bantu oksigen.
Yang bisa digunakan.
Untuk kondisi darurat.
Akhirnya kami pun.
Di luar pun.
Tidak ada ambulan.
Tidak ada kendaraan.
Dalam kondisi darurat.
Saya tidak melihat itu.
Yang bisa digunakan.
Kalau nggak salah.
Gitu loh. Korban-korban itu tidak berjanji.
Tapi bertumpuk. Artinya sudah kekurangan atau tidak ada.
Dan memang semestinya.
Kesaksian seperti ini.
Apa yang sebenarnya
2 pekan lalu.
Kita akan tunggu.